Kamu sih belain Dadang terus kamu.
Psst. Bisikin apa dia?
Kamu mau tahu aja apa mau tahu banget, Ceng?
Mah, nanti geramannya kita ganti yang lebih besar ya.
Neng, doain Akang ya.
Insya Allah pelan-pelan teh akan mulai nemuin jalan.
Bukannya nemu jalan.
Awalnya kerja di proyek.
Terus jadi karyawan toko.
Jadi tukang ojek.
Jualan cilok merangkap jadi calo.
Itu teh bukan kemajuan, Akang.
Neng, jangan nyepelein kerjaan orang.
Katanya sekarang teh si Encuy udah maju.
Menurut Mama gimana?
Malu-maluin ya jual motor.
Nggak boleh.
Kan gak kepake.
Mendingan gak kepake daripada dijual. Ini.
Ntar orang nyangka kita nggak punya uang sampai ngejual barang.
Papa jangan ngomongin harga cabai ya tiap hari.
Ada aja yang lapor istri di sini.
Jadi topik obrolan tuh di WA.
Tuh si Engkar istrinya si Karnadi.
Gimana mau ngerenov rumah, beli cabai aja mikir.
Mama sayang, kita rayain ulang tahun Jeniper lagi yuk.
Kan kemarin nggak jadi ada longsor.
Nanti kita rayainnya biasa aja, sederhana ya.
Sederhana? Enggak, pesta besar.
Mendingan tekor, Pah, daripada diomongin orang.
Udah ya, Pak.
Awas, Papa jangan genit-genit ya.
Papa teh ganteng.
Terima kasih, Mama sayang.
Akhirnya ulang tahun Jeniper dirayain lagi.
Usaha sih.
Saya ganteng.
Tapi gak gitu juga keles.
Kenapa, Mam?
Gak ganti baju aja apa?
Aduh, tapi mata mama keganggu ngeliatnya.
Tapi matanya aku nggak keganggu, Mams.
Mata mama keganggu, Tut, ganti.
Udah gak apa-apa, ya.
Nanti aku mau pergi main ke Bogor. Boleh nggak, Mams?
Mau ngapain kamu ke Bogor?
Mau cari kerja?
Soalnya bakatnya aku itu bukan jadi agent, Moms.
Nah gitu dong, cari kerja.
Tapi kerja apa ya tuh?
Belum tahu, Moms.
Tapi nanti di Bogor pasti banyak kok yang butuh pegawai.
Ini mama suka kalau begini.
Ini baru namanya anak mama, semangat gitu.
Cibongo tuh di daerah mana?
Mams, cemungut itu semangat.
Oh, bahasa apa, bahasa Korea?
Yaudah deh, aku mau siap-siap dulu yuk.
Naon sih entut teh? Cumungut.
Motornya nggak boleh dijual sama Atem, Kum.
Bagus dong, Doi. Biar si Idan itu kelakuannya nggak makin tengil.
Terongnya sabaraha ini mah? Enam.
Tapi saya punya berita bahagia, Ceng.
Ya Allah, Idoi. Ada berita gembira apa, Doi?
Ceng, ah kamu tuh.
Abis harus nanya semuanya.
Ya, karena ini berita gembira, jadi kamu berdua harus tahu.
Ya udah buruan doi, berita gembiranya apa?
Kampung sepi banget sih.
Giliran ada cowok, tuir-tuir semua.
Saya mau ngadain pesta ulang tahunnya Jennifer.
Anak kecil.
Kamu belanja apa dari tadi cuma pegang-pegang saja?
Saya mau beli cabai, tapi bingung nggak boleh nawar sama Atem.
Nanti semua kelinci di Jawa Barat ini punah loh.
Semua makanannya kamu masak tiap hari begitu.
Ini bukan buat dimasak, Dang.
Sekarang piara marmut juga di rumah.
Sayur bisa sama, tapi jenisnya mah berbeda.
Kalau ini organik.
Organik sama dengan mahal.
Kang Dadang beli di mana?
Aduh, kalau saya kasih tahu juga percuma.
Kalian tidak akan mampu belinya.
Jauh lagi belinya.
Saya permisi dulu.
Kamu sih belain Dadang terus kamu.
Tawarin cabe ya.
Bisikin apa dia?
Kamu mau tahu aja apa mau tahu banget, Ceng?
Langsung aja Kang Idan ke showroom.
Siapa tahu sekarang prosesnya udah gampang.
Sekarang teh banyakan showroom motor daripada masjid.
Iya, mereknya aja udah banyak.
Boleh minta telur setengah mateng?
Bos Idaman memang top lah.
Telur setengah matang tiga.